Dan kami telah terhubung dengan juru bicara KPK, Ali Fikri. Selamat sore, Pak Ali.
Sore Mbak Rifana.
Pak Ali, ketika Kepala Basarnas ditetapkan oleh KPK sebagai tersangka,
Apa sebetulnya peran yang bersangkutan nih dalam kasus pengadaan alat deteksi korban reruntuhan tahun 2021?
Oke, baik Mbak Rifana. Perlu kami tegaskan, tentu ketika KPK menetapkan seorang sebagai tersangka,
Basisnya adalah kecukupan alat bukti ya dari proses gelar perkara.
Kalau kemudian kami baca di pemberitaan terkait dengan prosedur, tentu prosedur ini telah kami patuhi ya.
Dari awal ketika kami menangkap beberapa pihak dan kemudian diketahui di antaranya ada anggota militer aktif.
Maka tentu kami langsung koordinasi dengan POM Mabes TNI.
Dan juga didampingi proses proses pemeriksaannya hingga gelar perkara ya.
Gelar perkara itu kemudian kami lakukan di internal KPK yang juga diikuti oleh POM Mabes TNI dan juga timnya tentu.
Di sana banyak diskusi, di forum gelar perkara itu banyak diskusi, fakta-fakta yang ada.
Dan kemudian disimpulkan bahwa ada 5 tersangka yang dapat ditetapkan berdasarkan alat bukti.
Yang kami temukan pada proses.
Permintaan keterangan sejumlah pihak, 3 swasta warga sipil dan 2 anggota militer aktif.
Oleh karena itu dari awal pun kami ikutkan POM Mabes TNI ini dalam rangka kami juga memahami.
Ini ada dua wilayah peradilan di sana, yaitu peradilan umum dan peradilan militer.
Artinya semua proses dari penyelidikan ke penyidikan sampai penetapan.
Penetapan tersangka itu diketahui oleh Pom Mabes TNI ya, Pak Ali ya?
Betul, Mbak Rifana. Dan makanya kemudian kami juga sampaikan ini adalah bentuk kolaborasi dan sinergi.
Ketika melakukan pemeriksaan, permintaan keterangan masih proses penyelidikan.
Tim dari POM Mabes TNI juga ikut mendampingi di dalam pemeriksaannya.
Karena kami paham betul ini ada dua yuridiksi yang berbeda, yaitu peradilan umum dan militer tadi itu, Mbak Rifana. Oke.
Pada saat mau menetapkan tersangka, apakah kemudian pimpinan KPK sempat memberitahu
Ataupun berkoordinasi dengan Panglima TNI?
Ya, saya kira kan di situ ada dari Komabes TNI, saya kira akan juga ada penyidiknya ya.
Yang kemudian turut kita berdiskusi di forum itu gitu.
Kehadiran dari mereka tentu bagian dari representasi lembaga.
Karena sebelumnya kami selain dengan TNI juga sudah berkoordinasi dengan.
Jampidmil, Jaksa Agung Muda Pidana Militer di Kejaksaan Agung.
Karena saat ini juga Kejaksaan Agung sudah memiliki Jampidmil ini saya kira.
Oleh karena itu tentu tiga lembaga inilah yang nanti ke depan akan kolaborasi dan sinergi untuk menuntaskan perkara ini.
Artinya pernyataan dari tersangka Marsdia Henry Alfiandi.
Yang menyebut KPK melewati kewenangannya karena yang bersangkutan adalah perwira aktif ini tidak sesuai dengan kenyataan ya.
Karena nyatanya kan sudah ada koordinasi sejak awal nih, Pak Ali.
Iya betul Mbak Rifana, kami pastikan itu, kami patuh pada proses proses hukum gitu ya.
Karena sekali lagi KPK selalu sampaikan seluruh prosedur prosedur hukum itulah yang menjadi acuan dan harus kami patuhi betul.
Sekalipun itu adalah hukum secara formilnya ya, hukum acaranya, gitu ya, proses-proses administrasi dan sebagainya.
Bahkan secara materinya pun, secara substansinya pun.
Tentu kami juga patuhi agar nanti semuanya baik formil maupun material ini dapat dipertanggungjawabkan pada proses proses peradilan begitu.
Oke, ini kan pertama kali ya kalau nggak salah kolaborasi antara KPK dengan TNI untuk membongkar kasus korupsi.
Apakah kemudian ke depannya nanti terbuka juga peluang kasus kasus lain?
Ya, sepanjang kemudian memang ada dua wilayah peradilan tadi itu ya, peradilan.
Dan juga umum.
Ya, tentu kami akan lakukan kolaborasi dan sinergi tentunya ya, sesuai dengan kewenangan masing-masing begitu.
Karena sekali lagi pemberantasan korupsi ini kami yakin betul harus dilakukan bukan hanya oleh KPK.
Tapi sinergi dengan penegak hukum lain, bahkan kemudian lembaga supporting lain seperti BPK, BPKP, PPATK,
Dan lain lainnya yang kemudian bagian dari proses upaya penegakan hukum lebih optimal.
Baik, terima kasih juru bicara KPK Pak Ali Fikri atas penjelasannya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini. Sehat selalu, Pak Ali.